Bubur masih sisa setengah.
jadi berapa mun
Tati pulang ya, Mak.
Dari rumah emak, Be.
Malu ada di rumah?
Babe ada perlu sama emak.
Ani, si Amin ke mana?
udah dua jam
udah dua jam
Dua hari nggak kelihatan.
Amin lagi nginep di rumahnya Om Bakti.
Papa udah pulang.
Mama baru selesai masak.
Iya, ini juga masaknya buru-buru.
Mama gak enak sama Babe.
Gak enak kenapa?
Tadi kan jam 11 Babe pulang.
Mau makan siang.
Tapi karena Mama belum masak,
Ya belum ada lauknya.
Nanti kualat loh Papa.
Beli sepi, bubur masih sisa setengah.
Bukan. Ini Tati istri Bang Ojak.
Belanjanya di sini ya nih.
Ih, enggak. Di sini cuma survei barang aja.
Kapan-kapan ajarin Tati dong jualan online.
Boleh, ntar suruh aja Mpok Tati datang ke rumah aku.
Ongkosnya berapa, Bang Ojak?
Babe mau makan sekarang, Be?
Gue udah makan.
Oh, kalau gitu Surti bikinin kopi ya, Be.
Pur, saya udah beli donatnya.
Nanti kamu standby ya.
Anterin saya ke terminal.
Kopinya 2 sendok teh.
Gulanya 1 sendok.
Bukan lu kagak boleh ngopi di sini.
Cuman gue pengen tahu.
Kenapa sih lu kagak ngopi di rumah aja?

Perasaan gua nih Ari, si Tisna, Purnomo, Babe.
Lagi pada galau.
Iya, Tis. Sekarang.
Yaudah, gue nganterin Obet dulu.
Iya, cepetan ya Pur. Udah mau sore.
Kang Tisna nggak ngojek?
Berarti motornya nganggur dong.
Iya, emangnya kenapa? Kamu mau make?
Emangnya boleh nih?
Boleh, Mot. Tapi biaya sewanya sehari 30.000 ya.
Sekarang apa-apa susah ya, Pok.
Susah nyari duit. Dulu pernah coba kerja jadi debt collector.
Baru juga sehari udah kena tonjok.
Iya, inget gue itu.
Terus pernah juga kerja di perkebunan di Lampung.
Duitnya udah ngumpul, malah kena tipu sama si Edi.
Kemarin jadi sales motor. Sebulan kerja kagak dapat apa-apaan.
Gak ada pesanan kue.
Mau dengerin saya ngomong gak sih?
Sampai sini saja, Kakak.
Kok sampai sini katanya sampai rumah.
Beta seng jadi sampe rumah. Tadi Cencen WhatsApp beta, suruh tunggu di sini.
Kakak Pur.

sampai jumpa kok
jangan pressures dengerin an publikum
msinging kagak kacau juga christian
chas tukar twt
dan pake ariseoo

Jangan sedih gitu.
Nggak enak dilihatnya.
Habis papa sedih, mah.
Kalau jualan bubur nggak sukses juga.
Papa malu sama Babe.
Papa tenang aja.
Jualan bubur sekali-kali ndak laku ya wajar toh.
Rugi sedikit ndak apa-apa.
Yang penting Papa tetap semangat.